Ngapain dia di sini?
Itu kan bukan urusan gua.
Om sekali lagi mengucapkan terima kasih sama kamu karena.
Kamu udah nolongin gue.
Itu si Bagas yang gue maksud.
Maksud lu apa semua, hah?
Lu mau cari gara-gara ya?
Urusan kita bukan sama abang.
Justru urusan kita sama Ian.
Dia lagi pergi sama gua.
Gara-gara kalian semua.
Dia bisa jadi ngebut.
Lu pada kagak tahu apa?
Kita berdua bisa celaka.
Sekarang, lu pada mau bubar atau gua hajar?
Lu pada denger gak semua? Lu pada mau bubar apa lu mau dihajar, ah? Lebih baik kita bubar aja, Lex.
Lu semua dengar. Jangan bikin malu Black Cobra. Sekarang lu hajar.
Yang lain ikut gue.
Kita hajar dia. Ayo. Serang!
kau mau bubar atau gua hajar
Aduh.

Aku
jangan bikin malu black cobra
sekarang lu hajar si ian
yang lain ikut gua kita hajar dia

Walaupun ibu-ibu, tapi kan tetap harus tampil cantik dan menarik.
Apalagi jalannya sama papa sama Boy, ya kan?
Ya tapi cantik untuk siapa, Ma?
Mama tuh harusnya dandan buat papa, bukan untuk orang lain.
Ya enggak gitu dong, enggak buat orang lain.
Emangnya papa mau jalan sama mama?
Kalau mama tuh jelek, lusuh, terus bajunya tuh kayak orang nggak disetrika, kayak gitu mau.
Kan gak mau kan?
Nggak malu apa? Malu tahu, nggak cocok.
Lagian siapa juga yang suruh mama ikut ke sekolah Boy?
Ah, biarin aja, Pa.
Mama kan mau ngambil rapotnya si ganteng kuadrat.
Soalnya mama yakin anaknya mama itu pasti ranking satu.
Ya nggak, Boy? Cocok.
Mama jangan terlalu berharap lebih, Ma.
Boy takutnya nilai Boy itu gak kayak mama harapkan, ranking 1 atau apa.
Tapi Boy udah ngasih yang terbaik kok.
Dan Boy juga gak mau ngecewain mama dan papa.
Nah, itu yang bener, Boy.
Yang penting kita tuh gak mengecewakan orang lain.
Mah, bentar ya. Pa.
Soalnya kan bokap gue masih berlayar.
Bentar, bentar, bentar.
Ini Haikal, Pak, dia mau minta tolong.
Katanya papa boleh ambilin raport nggak buat Haikal.
Soalnya kan mamanya udah gak ada.
Dan papanya sekarang lagi berlayar.
Kal, ya nanti bokap gue bantuin deh.
Kalau gitu gue tunggu di depan kelas.
Ma, Nanti kalau ketemu wali kelas atau gurunya Boy, Iya.
Ngajakin papa berantem. Kita tuh harus.
Kelihatan harmonis, kasihan.
Salah, Papa. Papa yang harus jaga sikap.

Aja. Ih, gimana kalau nanti
tapi aku targeting dia aja lah
Hei, lucu banget kalau papa tuh banyak ngomong.
Kalau papa ditanya terus papa diem aja gimana sih, Ma?
Ya, Papa kasih senyuman maut Papa dong.
Udah gitu aja cukup. Udah itu penuh arti.
Suami Adriana, ngapain dia di sini?
Itu kan bukan urusan gua.
Baik, baik sekali.
Oh iya, Om sekali lagi mengucapkan terima kasih sama kamu karena.
Kamu udah nolongin gue.
Pa, sini, sini, sini.
Boy, selamat ya. Katanya kamu jadi juara umum di sekolah ini.
Katanya sih gitu.
Selamat ya, Boy.
Adriana, ada apa?
Kok datang ke sekolahan sini?
Pa, Ma, itu guru Boy udah ada.
udah kalau gitu boleh duluan ya
Iya, mau pamit dulu.
Papinya Adriana. Kasian si Boy udah dipanggil sama gurunya.
Kita ke sana duluan ya.
Iya, silakan, silakan.
Oh, terima kasih.
Pokoknya kamu harus pertahanin nilai kamu.
Oh, selamat pagi Bapak, Ibu.
Perkenalkan, saya Amir Khan.
Pak Amir kan.
Kan Amir, Pak.
Senang bisa bertemu dengan bapak ibunya Boy.